Visi misi yang saya dan Partai Gerindra ini memiliki kesamaan.
Visi misi yang saya dan Partai Gerindra ini memiliki kesamaan.
Pak Jokowi sendiri sudah mengetahui akan mengizinkan kita sebagai belum?
Ya pasti sebagai orang tua, kami sebagai anak pasti minta izin sama.
Orang tua. Apakah dengan kehadiran Bapak ke Gerindra, apakah semua keluarga nanti akan masuk ke Gerindra atau gimana? Mas Gibran.
Anak saya masih kecil, belum bisa masuk kuliah.
Pak Wali, soal pertemuan Pak Wali dengan Bang Ije kemarin, apakah muaranya akan berpasangan dengan Bang Ije ini, Pak Wali?
Ya, kami sudah ketemu kemarin dengan Bang Ijek.
Di Jakarta kemarin sebelum Bang Ijek kembali ke Medan dan saya kembali di Jakarta sudah ketemu.
Untuk itu saya serahkan kepada Partai Gerindra.
Tapi nama Pak Wali kan dimasuk dari apa Golkar ini, Pak?
Penugasan dari Golkar. Itu gimana? Yang.
Penugasan itu sudah dari bulan Desember saya sampaikan.
Itu sudah dari bulan Desember dan kemarin juga diundang.
Dan hari ini saya serahkan total kepada Gerindra untuk menentukan itu.
Ada berapa partai lagi, Pak, yang rencananya akan didatangi juga untuk meminta dukungan, Pak? Ya.
Kalau hari ini saya sebagai kader Gerindra.
Tentunya saya akan terus koordinasi dengan Gerindra.
Dengan Partai Gerindra, saya tidak akan berjalan atas nama pribadi saja.
Tapi saya akan berjalan bersama Gerindra juga tentunya.
Nanti dengan harapan suami.
Serahkan ke partai, Pak. Apa?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.